Pemerintah saat ini didukung oleh mayoritas partai politik yang ada di Indonesia.
Artinya punya kuasa besar.
Jangankan tindakan, pikiran untuk mengintervensi pemilu saja harus dibuang jauh-jauh.
Sekarang semuanya melihat, mengawasi.
Pemerintah dengan kekuasaannya harus menjamin pemilu akan berlangsung jujur, adil, aman dan nyaman untuk seluruh warga negara Indonesia.
Saya Putri Ayu Ningtyas untuk CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.